Masih dalam perencanaan, jadi itu semua diproses oleh Kemhan.
Kita mengusulkan beberapa opsi pilihan untuk kapal selam.
Nanti Menhan atau Kemenhan akan menentukan kira-kira mana yang disesuaikan dengan anggaran yang cocok untuk Angkatan Laut.
Jadi masih mudah-mudahan doakan saja ada anggaran untuk PLN itu, pengadaan dari luar negeri, itu yang bisa mendukung pengadaan kapal selam.